Desa yang tersebar di 16 kecamatan kawasan Cianjur.
Terkena dampak guncangan gempa bumi sebesar 5,6 magnitudo pada 21 November lalu.
Desa Gasol, Kecamatan Cugenang menjadi salah satunya.
Sebanyak 2.400 rumah rusak berat, mengakibatkan lebih dari 6.000 warga desa.
Mesti mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Sehari setelah terjadi gempa, CT Arsa Foundation langsung melakukan peninjauan lokasi terdampak bersama relawan.
Untuk mengetahui dan memastikan kebutuhan korban.
Secara bertahap, tenda, air bersih, alat mandi, alat tidur, mobil pintar, mobil ikro, hingga dapur umum disiagakan di lokasi terdampak.
Tak hanya itu, CT Arsa Foundation juga turut memberikan layanan dukungan psikososial bagi anak-anak di 15 titik posko pengungsian.
Harapannya menghadirkan keceriaan di pengungsian bisa perlahan memulihkan meski di tengah keterbatasan.
Ke depannya kami tidak hanya hari ini saja, tetapi kami berusaha untuk segera mendirikan bangunan-bangunan misalnya masjid.
Atau tempat-tempat yang berdampak untuk segera terwujud dan mereka paling tidak untuk air.
Kebutuhan-kebutuhan esensial yang dapat cepat dapat membantu mereka yang terdampak.
Anita Tanjung berharap kondisi lekas pulih dan seluruh korban diberikan ketabahan.
Ia berkomitmen bantuan akan terus mengalir untuk penyintas bencana gempa bumi ini.
Alhamdulillah PT Arsa dari pertama kejadian PT Arsa datang ke sini.
Dia membawa mobil dapur keliling.
Sampai saat ini CT Arsa terus-terusan memberi bantuan kepada masyarakat di sini.
Saya sangat berterima kasih kepada CT Arsa.
Mudah-mudahan Allah yang selalu membalas kebaikan PT Asa.
Donasi dan bantuan yang terkumpul dari keringanan hati pemirsa dan pembaca setia Transmedia ini.
Diharapkan mampu membantu meringankan beban serta memulihkan kondisi masyarakat yang terdampak gempa Cianjur. Clarissa Radia.
Toba, Cianjur, Jawa Barat.